Sejumlah SPBU dipadati kendaraan yang ingin mengisi BBM sebelum kenaikan harga pada Sabtu siang.
Meski demikian, banyak warga yang kecewa karena harga BBM sudah terlanjur naik ketika mereka masih mengantri.
Pengendara terpantau memadati salah satu SPBU di kawasan Mampang Prapatan jelang pukul 14.30 sore atau sebelum kenaikan harga BBM.
Kebanyakan pengendara sengaja mengisi BBM untuk menghindari harga lebih mahal setelah pukul 2.30 sore.
Meski demikian, banyak pengendara yang kecewa karena di tengah antrean harga BBM sudah terlanjur naik ke harga yang baru.
Antri harga sebelum naik. Ternyata udah jam 2.30 tadi udah mulai start harga 10.000.
Berarti ini dapat yang harga 10.000.
Tetap dibeli lah, mau gimana lagi.
Gimana ya, udah harganya memang harga minyak dunia udah naik ya mau nggak mau harus diikutin.
Setelah harga naik ya kaget juga.
Karena kan keadaan juga kan begini gitu, nyari uang susah juga.
Iya, nyari orderan, masih sepi.
Kalau naiknya sampai 10.000 itu ya keberatan sebenarnya.
Iya, kemarin-kemarin aja nyari uang itu ya pas-pasan dapatnya lah.
Untuk dapur aja udah habis seharian.